Konflik yang meningkat antara Rusia dan Ukraina menyita perhatian dunia belakangan ini.
Dan Ukraina Timur telah menjadi lokasi perang proksi antara kedua negara.
Pertanyaannya muncul, kenapa Rusia invasi Ukraina?
Apakah nanti invasi Rusia ke Ukraina akan menyulut perang dunia ketiga?
Langsung kita minta perspektif dari pengamat militer, ada Bu Kony Rahakundini.
Bakri. Selamat siang, Bu Kony.
Salam sehat, Bu Kony.
Sehat selalu ya Bu ya.
Bu, kenapa ya Bu Rusia ini bersikeras Ukraina tidak boleh bergabung ke NATO?
Hingga harus meluncurkan operasi militer khusus.
Apa target Rusia, Bu Kony?
Kalau saya ditanya itu, saya mau jawab tegas aja dulu ya.
Kita harus lihat dunia itu se-fair mungkin.
Jangan terdrive oleh pikiran siapa pun, tapi bagaimana kita melihatnya secara fakta.
Jelas bahwa yang dipertahankan Putin itu sah, gitu menurut saya.
Karena dunia ini sudah sama sekali tidak seimbang.
Kita bisa lihat posisi Rusia itu yang sudah merasa.
Dikelilingi, dan dia tuh sederhana aja permintaannya dari dulu.
Ukraine mau tanda tangan dengan Uni Eropa, Ukraine mau semesra apa pun dengan Uni Eropa, silahkan.
Hanya satu yang dia minta, Ukraine tidak dijadikan bagian daripada NATO.
Ketika Ukraine diundang masuk ke NATO bersama Georgia.
Itu sudah dinyatakan jangan.
Karena kalau kamu bayangkan di Amerika ya.
Kalau aku taruh rudal di Kanada sama di mana Meksiko, itulah perasaan saya gitu.
Jadi saya heran kalau sampai.
Sekarang kok bersikeras sekali negara-negara ini pressure Putin.
Untuk kemudian memaksa seolah-olah apa yang dilakukan Ukraine itu betul.
Sekali lagi saya bicara ini dalam posisi saya sebagai akademisi dan dengan seluruh pengetahuan saya.
Bahwa saya melihat bahwa apa yang kita lakukan, apa yang kita lakukan sekarang.
Sama dengan Presiden Soekarno lakukan.
Dia nggak suka kolonialisme, dia tidak suka ada apa sih?
Satu pihak saja menguasai dunia. Kenapa dulu Bung Karno datang dari non-blok?
Karena Bung Karno nggak bisa melihat ada.
jadi saya berpikir kita harus menghadirlah kekejangan itu
Hadirlah kita dengan politik luar negeri kita yang non alignment itu.
Tapi non alignment itu bukan saja harus bebas, tetapi harus aktif.
Makanya saya agak upset gitu loh ketika melihat bahwa kenapa di PBB dinyatakan seolah-olah kita itu menghakimi posisinya Rusia gitu.
Indonesia ini lupa sejarah ya.
Coba buka Gen Sentinel ya. Kita itu bisa menang terhadap Belanda.
Kita itu bisa menyerang dan mendapatkan Papua gitu kan.
Itu karena bantuan Rusia besar-besaran kita menjadi tentara terkuat di bumi bagian selatan.
Dan jangan salah, pada saat yang bersamaan Presiden Soekarno pun bisa memainkan peran.
Kita bisa mempunyai reaktor 3 Mark, itu reaktor multipurpose reaktor di Bandung, 100% di
Jadi Bung Karno itu dalam pernyataan non-alignment-nya betul-betul main cantik gitu. Dia pegang dua-duanya.
Tidak seperti hari ini. Saya mau tanya, apa untungnya kita sekarang bela Ukraine? Oke?
Yang kedua, dunia ini harus balance. Ini sudah tidak balance.
Saya selalu bilang dari awal ini terjadi, posisi Rusia itu seperti Indonesia hari ini.
Coba kita lihat Indonesia.
Sebut, ada Singapura, ada Brunei, ada Malaysia, you name it lah.
Semua negara five power.
Kemudian ada apa lagi? Ada The Quad.
India masuk sana, ada Jepang masuk sana, ada Australia masuk sana.
Tambah lagi AUKUS, ada UK masuk sana, ada Australia di sana.
Kita tuh terkepung oleh, menurut saya, tinggal perlu satu hentakan saja itu menjadi fakta Indo-Pasifik.
Kita yang memiliki kawasan dan kita harus menguasai kawasan kita.
Itu yang sedang dibuat oleh Presiden Putin.
Ini Eropa loh gitu, ngapain sih gitu?
Saya nggak minta apa-apa, cuma jangan sampai Ukraine itu menjadi tempatnya NATO.
Terus kenapa tiba-tiba sekarang serentak semua menghukum Putin?
Saya melihat Presiden Putin itu bersikeras dalam arti dia mau lihat bahwa udah nggak betul dunia ini begini terus.
Dan kalau dilakukan oleh Xi Jinping lebih gila.
sudah kemarin dari kemarin kita sudah ada perang dunia
Akhirnya menurut saya ini inisiatif yang diambil oleh Presiden Putin.
Nah, kembali kepada isu ini.
Be very careful ya gitu kita melihat masalah ini.
Even Timur Tengah sekarang sudah duduk.
Bersama Israel untuk membuat Fakta Pertahanan Timur Tengah plus Israel.
Di situ di tengah Eropa dan NATO.
Indo Pasifik ini kalau kita nggak ada yang bergerak dari kawasan.
Atau kita sebagai pemilik kawasan.
Akan dikuasai juga oleh tadi yang saya bilang.
Grupnya AUKUS, grupnya FPDA, grupnya The Quad.
Di mana tampil kita?
Indonesia katanya menjadi poros maritim dirgantara dunia gitu.
Harusnya kita abstain.
Dia aja yang bagian dari The Quad, dia absen loh.
Dia tidak coba mengambil posisi.
Ada pasti justifikasi yang dilakukan oleh Putin. Ketika
Bahwa ini Putin coba mendudukan dunia pada tempatnya.
Sama seperti Bung Karno dulu di tahun 60-an, 65-an.
Halo, ini bukan miliknya Amerika, bukan miliknya NATO.
Saya heran kenapa sekarang kebijakan kita tidak melihat misalnya.
Perancis masuk sini dengan buku putih.
Le Grand Puissant menjadi kekuatan terbesar Asia atau terkuat Asia Pasifik.
Prancis di sana sudah masuk Indo-Pasifik.
Belum lagi ex kolonial yang lain.
Ada Belanda, ada lain-lain lah saya nggak usah sebutkan.
Bukan dokumen yang tertutup.
Jadi kita ini sekarang jadi terdrive seolah-olah anti Putin.
Hanya karena yakin apa yang dibuat Amerika betul.
Kita lihat persentase dunia selama ini.
Berapa persen perang dilakukan oleh Amerika Serikat dan kawan-kawan?
Sisanya itu ya seperti ini.
Dan saya nggak setuju kalau kemudian Putin dianggap invasi.
Dia dari pertama nggak mau invasi.
Dia bilang dia mau demilitarisasi.
Makanya awal kita lihat rangkaian hari pertama itu serangannya di mana.
Tapi ini kan Barat terus nantangin.
Dengan beragam embargo.
Swift system itu diberlakukan kepada Rusia.
Yang menurut saya nggak fair.
Karena harusnya sistem itu nggak harus berhubungan dengan apa yang terjadi sekarang.
Tapi toh negara-negara Eropa Barat memperlakukan itu terhadap dia.
Apa dia lupa ya negara Eropa Barat?
Rusia ini negara kuat gitu.
Dan dia udah nggak punya uang dia apa ya apa.
Harta dia terbesar itu yang.
Yang konkret itu ada di China.
Jadi kalaupun yang lain mau embargo, dia mesti Cina.
Tapi yang lebih besar lagi, dia di kripto.
Jadi apa yang mau kita press terus?
Secara ekonomi sanction nggak akan jalan gitu.
Masalah tentang Perang Dunia kedua, ketiga, keberapapun itu.
Atau keempat atau besok kita kiamat pun.
Tergantung sekarang menyerah nggak Amerika Serikat dan NATO untuk membiarkan Putin meminta satu hal saja.
Jadi kalau seluruh dunia ini sepakat dunia ini mesti aman.
Maka patuhi perintah Presiden Putin.
Hanya nggak mau NATO di Ukraine.
Nggak ada yang lain.
Dia nggak melarang Ukraine itu mau tanda tangan sama EU, sama siapa.
Dia nggak masalah.
Selama ini juga pipanya juga nyambung dari Rusia ke Eropa lewat Ukraine.
Dan tahu nggak Ukraine itu dibayar per berapa per tahun oleh Rusia?
1 miliar dolar hanya untuk pipa itu melewati Ukraine.
Jadi saya cuma mau bilang satu.
Kita itu kalau melihat masalah, please.
Apa harus dia secara holistik dan paham sejarahnya.
Yang kedua, apa yang dilakukan di PBB, kita tiba-tiba condemn itu.
Dengan segala hormat saya merasa apa yang disampaikan presiden itu tidak perintahnya begitu juga.
Tapi kenapa di PBB seolah-olah kita jadi memihak kepada Ukraine?
Jangan lupa ya, sejarah Indonesia itu nggak merdeka hari ini kalau nggak ada bantuan Rusia.
Dan kita itu punya hubungan baik dengan Rusia dengan tanda tangan kemitraan strategis.
Itu dari berapa tahun lalu.
Kebetulan saya terlibat di Kemlu ketika kita punya tanda tangan kemitraan strategis dengan Rusia.
Kita punya nggak kemitraan strategis dengan Ukraine?
Jadi saya udah nggak ngerti sekarang.
Pertama dari kebijakan politik luar negeri.
Kedua dari kebijakan politik pertahanan.
Inilah sebenarnya bukti nyata kita nggak punya National Security Council.
Sehingga tiba-tiba apa tuh terserah aja dibuat gitu.
Jangan lupa kita akan terdrag masuk ke dalam masalah yang sebenarnya urusan kita sama kita itu apa.
Saya cuma mau ingatkan sekali lagi terkait Amerika Serikat, NATO dan kawan aliansinya.
Dia harus sadar betul, dunia ini harus seimbang.
Nggak mungkin dia mau jadi polisi seluruh dunia.
Dan ini kawasan kita yang harus kita hormati.
Jadi sekali lagi jangan kita terjebak ke sana.
Kemudian yang terakhir mungkin saya cuma bilang bahwa kita itu dibiasakan kita itu adalah pemimpin kita melahirkan Indonesia itu dari pemikiran besar.
Jangan kita hanya cuma bisa mengekor apa yang dikatakan Amerika, merasa Amerika akan membela kita, NATO membela kita.
Maju pun enggak kok begitu.
Kalau maju satu-satu negara sebagai pecah, iya.
Tapi tidak sebagai satu kesatuan.
Yang dibikin gara-gara adalah mengundang Ukraine masuk ke NATO.
Kalau dia betul bela Ukraine, perang dong sekarang NATO antara Amerika.
Nggak terjadi kan?
Jadi sekali lagi saya berharap kebijakan politik luar negeri kita bisa segera dikoreksi gitu kan.
Dan jangan pernah memihak dalam posisi Indonesia hari ini.
Lebih baik kita pikirkan bagaimana kawasan kita akan aman ke depan.
Dan saya cuma mengingatkan, kita lebih dekat dengan China, dengan India daripada dengan Amerika Serikat.
Jadi mungkin kita sudah saatnya betul-betul merapatkan barisan seperti sekarang Israel merapatkan barisan dengan Timur Tengah.
Instead of sekarang kita seolah-olah tiba-tiba ikut rombongannya aliansi Amerika dan kawan.
Karena kalau itu yang dipilih pertanyaan cuma satu.
Perwakilan kita di PBB. Apakah kita aliansi Amerika Serikat?
Jadi jelas posisi kita, sejarah kita juga dengan Moskow dan lain-lain bisa kita lupakan kalau memang itu yang kita mau.
Tapi saya masih berpegang teguh pada apa yang dibilang oleh Bung Karno berapa kali. Baik.
Saya tangkap poinnya Bu Kony, Anda katakan bahwa target Rusia itu atau target dari Presiden Putin adalah mengembalikan posisi dunia yang sebenarnya.
dan juga meminta amerika dan amerika selatan untuk memperbaiki posisi dunia yang sebenarnya

Tapi kalau berbicara soal Amerika Serikat, Bu Kony.
Dan publik juga bertanya, dunia mempertanyakan kehadiran dari Amerika Serikat untuk membantu Ukraina.
Anda melihatnya sejauh ini apakah benar ini terjalin adanya bantuan yang diberikan oleh Amerika ke Ukraina?
Bukan saja Amerika, tadi saya sudah sampaikan, ini NATO nggak bergerak.
Tapi semua saya kan langsung dapat laporan dari lapangan, dari tentara di lapangan.
Sana. Saya udah nggak lihat berita lagi, langsung laporan dari lapangan.
Itu senjata yang masuk rata-rata itu dari Jerman, dari Prancis, dari Irlandia pun ada gitu.
Karena itu pabrik Prancis yang ada di Irlandia.
Belum lagi ada senjata-senjata yang masih berbahasa Arab dan lain-lain.
Artinya mungkin itu senjata NATO yang dipakai di Timur Tengah.
Anyway, yang mau saya bilang adalah kita ini jangan biarkan dunia ini di-run oleh sistem yang hipokrit.
Karena kalau enggak kita mengkhianati founding fathers kita.
Founding fathers kita tuh menghadapi dunia.
Bilang bahwa dunia ini harus terhapus dari neocolonialism atau imperialism.
Dalam bentuk apa? Makanya hadirlah pemikiran non-alignment.
Nah, posisi non alignment itu kita harus pertahankan.
Kalau memang kita mau non alignment, tadi saya tanyakan.
Dengan pernyataan kita mengambil posisi di PBB kemarin itu.
Saya cuma mau bilang kenapa? Memangnya kita sekarang sudah menjadi bagian dari Amerika Serikat?
Saya nggak pernah ada mendengar pernyataan itu dari Bu Retno.
Kecuali sekarang Bu Retno menyatakan Indonesia per hari kemarin atau per minggu depan atau per hari ini.
Telah menjadi aliansi Amerika Serikat.
Sehingga posisi kita adalah against terhadap Rusia.
That's fine. Tapi selama itu belum dilakukan oleh Menteri Luar Negeri,
Belum dilakukan oleh presiden, belum dilakukan oleh Menteri Pertahanan.
Kita harus dalam posisi yang sama. Abstain.
Dan saya berharap Presiden bisa segera mengkoreksi ini sebelum mengundang masalah lebih jauh.
Karena sekali lagi kita berpikir bukan hanya untuk Indonesia.
Indonesia itu hadir dalam kancah dunia ini untuk bermain secara global.
Artinya apa? Apa yang dipikirkan oleh Bung Karno dulu harus kita wujudkan.
Dunia yang damai, kawasan yang damai, atau yang disebut oleh Pak Martinus Legawa adalah regional equilibrium.
Ini mau ada keseimbangan regional seperti apa?
Eropa sekarang seperti itu, dikuasai semuanya sama NATO.
Kecuali Putin itu bilang begini, 14 negara bekas Soviet nggak boleh ada NATO.
Fine, kita bisa marah sama Putin. Eh, maksud kamu apa? Itu negara berdaulat.
Tetapi dia hanya minta Ukraine yang jangan ada NATO-nya itu.
Karena itu berbatasan sangat panjang dengan Rusia, ya kan?
Makanya dia itu minta hanya itu.
Itu yang sekarang saya heran, kenapa kita tiba-tiba condemn Putin untuk membela kedaulatan nasional.
Kepentingan nasional Rusia. We have to support him in this way.
Yang kedua, coba kita lihat Trump.
Trump yang selama kita anggap tanda kutip ya agak-agak gitu, dia langsung marah sama Biden.
Karena salah yang diambil posisi Amerika hari ini.
Terus sekarang ada seolah-olah melihat apa ya, Barat seperti itu.
Kejadian itu nggak boleh terjadi di Barat.
Dan saya bilang dari awal, Putin tidak akan pernah mundur.
Saya melihat Putin itu presiden yang telah selesai dengan dirinya.
Dia telah jadi pemimpin berapa kali, dia juga punya riwayat panjang gitu.
Jadi dia akan tetap berteguh pada prinsipnya bahwa Eropa itu dan mana pun kawasan dunia itu harus seimbang.
Dan ini yang sedang dia lakukan menurut saya.
Bu Kony, sebelum beberapa jam dari Rusia atau Vladimir Putin ini mengumumkan operasi militer ke Ukraina ini,
Sempat ada pandangan bahwa menyatakan Amerika Serikat menuding Moskow.
Kemudian Beijing menggalang kekuatan untuk menciptakan tatanan dunia yang sangat tidak liberal.
Apakah krisis Ukraina Rusia menjadi tantangan besar bagi Tiongkok dan banyak seginya itu, Bu Kony?
Begini, kalau soal tantangan ya, saya udah bilang tadi seberapa besar Presiden Amerika dan juga NATO dan aliansi itu akan semakin keras terhadap Putin.
Sekarang bayangkan Jerman yang selama ini juga membangun Nord Stream 2 itu kan investasi mahal.
Itu tiba-tiba pede betul untuk tidak lagi menerima oil dan gas dari Rusia.
Pertanyaan saya, berapa lama?
Dia akan tahan atau Eropa akan tahan ya.
Yang kedua, memangnya Rusia tidak dekat dengan China? Dia sangat dekat.
Sekarang semua yang tidak dibeli oleh Eropa Barat itu pasti akan dibeli oleh China.
Dan itu artinya China akan punya strategic petroleum dan gas reserve.
Itu yang pernah China punya. Makanya selama ini orang bilang China akan mengalahkan Amerika, saya masih tenang-tenang aja.
Enggak, selama dia nggak punya SPR, SPG.
Nah, tapi sekarang apa yang terjadi? Kita seperti memberi amunisi.
Makanya tadi saya bilang, ini semua bisa terdrive menjadi perang dunia ketiga kalau kita di kawasan itu hanya jadi penonton.
Atau hanya tiba-tiba ikut-ikutan gitu?
Oh, ternyata Amerika begini, kita ikut Amerika.
Atau saya nggak tahu tekanan apa, karena hari pertama PBB kita masih absen loh.
Saya nggak tahu apa yang terjadi dalam waktu kemarin sedemikian cepat itu.
Tiba-tiba sekarang kita menjadi memihak menyalahkan Rusia. Gitu.
Jadi itu yang pertama mesti dianulir oleh apa namanya Indonesia, oleh presiden kalau bisa.
Yang kedua, saya ingin tahu sebenarnya kita ini mau ke mana politik luar negeri kita.
Kita nggak bisa jadi negara ini menjadi bingung terus.
Politik luar negeri kita itu akan menentukan politik pertahanan kita.
Sekarang persenjataan yang dibeli semuanya ini.
Kalau kita memang bloknya semua blok NATO.
Terpikirkan nggak kalau ada apa-apa kita bisa diembargo selesai negara ini?
Itu yang saya selalu bilang, kenapa sih Menhan kita tuh nggak bisa seperti Menhannya India?
CAATSA itu diperlakukan untuk India juga, dia nggak boleh lagi beli Sukhoi.
Tapi Menhan India itu bersikeras enggak, saya perlu punya Sukhoi gitu.
Nah, ini yang harus dilakukan, bukannya tiba-tiba kita sekarang beli semuanya produk NATO.
Perancis lah, Jepang lah, apalagi tadi UK.
Semua yang kita beli masif ini yang anggarannya akan gila-gilaan ini semuanya itu blok Barat.
Apa betul kemudian politik luar negeri kita telah berpihak kepada Amerika dan kawan-kawan?
Kalau itu harus dinyatakan, jadi rakyat nggak bingung.
Dan posisi kita pun nggak bingung, kita menjadi artinya kita bandwagoning.
Atau kemudian menjadi part of NATO, no, maaf, part of US dan aliansinya.
Atau dalam bahasa mereka itu adalah coalition of the willing.
Di luar itu tuh kita dianggap coalition of the non willing.
Nah, itu yang sekarang kita mesti luruskan.
Tapi kembali apa yang dilakukan Putin, dia sedang mencoba menyeimbangkan dunia.
Sudah nggak fair sama sekali apa yang dilakukan.
Dan itu yang sebenarnya Indonesia harus stand up kalau memang kita masih berpikir tentang non-aligned.
Step up-nya Indonesia ini seperti apa nantinya?
Kalau kita tahu bahwa ini kan Oktober nanti akan ada G20, Indonesia sebagai presidensi.
Apa yang akan dibawa Indonesia nantinya?
Bu Kony, kalau Anda katakan perlunya stand up dari Indonesia juga?
Saya rasa kita nyatakan pertama kita tidak memihak.
Kita lihat tahu sejarahnya kenapa itu Ukraine ini bermasalah.
Dan itu juga ada pengaruh politik domestik Ukraine yang menurut saya PR dari oleh Presiden.
Ukraina diselesaikan.
Bagaimana mungkin dia bisa mengatur negara yang timur dan baratnya nggak nyambung.
Nggak usah ada Putin pun bisa bubar itu negara, menurut saya.
Nah, apa yang dilakukan oleh Pak Jokowi harusnya adalah pertama kita abstain karena kita non blok tadi.
apakah kita masih non alignment itu harus dijawab dulu ya presiden
Kalau masih non alignment, kita mesti bilang saya sepakat bahwa dunia ini harus balance.
Dan apa yang dilakukan Putin saya kira itu adalah membalas dunia.
Makanya sekarang kita kembali sekarang ke Indo-Pasifik.
sudah betulkah apa yang dibuat oleh amerika dan kawan kawannya dengan adanya jokowi

sudah sepatnya untuk buka pasaran kita
Kalau tidak, kita harus bersatu dengan negara tetangga terdekat, dengan India, dengan China, ya kan?
Dengan Australia, harusnya Australia itu ikut kita, tapi terserah kalau dia nggak mau gitu kan.
Bahwa kita itu membangun kekuatan kawasan.
Dan ASEAN nggak bisa dibelah-belah dengan FPDA background, dengan the Quad background, dengan AUKUS background yang saya nggak tahu apa.
Kalau enggak, nggak mungkin.
Kita bisa bertahan.
Jadi Presiden Jokowi.
Mesti berani stand up seperti waktu itu.
Presiden Soekarno berani.
Berteriak-teriak di PBB dengan gagah.
Dengan cakap, dengan lantang gitu.
Membangun dunia yang baru.
Sekarang itu harus dilakukan oleh kita.
Airspace Full Group. Terus kita sekarang.
Tiba-tiba memihak kepada Ukraine.
Apa urusannya gitu? Ingat sekali lagi.
Sejarah kita tuh penuh sejarah bantuan.
Oleh Rusia. Sejarah kita itu.
Secara militer juga banyak sekali dibantu oleh Rusia gitu.
Dan hari ini kita merdeka itu part.
Off dari sejarah yang apa Rusia lakukan.
Sehingga kita waktu itu menjadi.
Tentara atau militer terkuat di bumi bagian selatan.
Itu posisi kalau nggak tahu mau kanan ke kiri udah tengah aja.
Diam aja. Harusnya itu.
Bukan tiba-tiba memihak. Dan sekali lagi.
Karena saya terlibat di saat.
Cooperation dengan Rusia.
Saya tahu betul banyak sekali poin-poin kita.
Yang mesti kita terus pertahankan dengan.
Rusia karena Rusia itu kawan dan mitra yang
Sudah lama sekali bersama Indonesia berjalan.
Baik, terakhir Bu.
Kony, saya penasaran yang membuat ini Pak Jokowi.
Seakan-akan tidak kelihatan begitu tegas ya.
Kita tahu bahwa Menlu Bu Retno.
Sudah menelpon, berkomunikasi.
Dengan Menlu Rusia dan juga Menlu.
Ukraina agar bisa dilakukan.
Sebuah diplomasi atau perdamaian.
Tapi bagaimana dari sikap Pak Jokowi ini?
Harus seperti apa nantinya jika Anda katakan tadi.
Kita tidak boleh memihak di salah satu sisi.
Karena bebas aktif. Kalau Anda
Perspektifnya seperti apa?
Tadi saya sudah jelaskan bahwa posisi.
Pak Jokowi itu harus seperti Bung Karno. Bung Karno.
Jangan cuma Soekarno.
Wannabe, tapi betul-betul bersikap.
Dan punya PD gitu.
Punya keilmuan, ya, punya pengetahuan.
Geopolitik yang baik sehingga.
Tahu sikap seperti apa yang mesti diambil gitu.
Jadi itu aja pelajarannya.
Gampang sekali lah. Pokoknya kalau kita lupa hari ini.
Itu kasus Timur Timur.
Apa bukan sama?
Kita dianggap invasi, padahal kita sedang menolong.
Waktu itu adalah bagaimana si.
Timur Timur ini sudah minta-minta tolong.
Dia merasa sudah sangat tertekan.
Dan kita diminta bantuan oleh Amerika Serikat.
Untuk menolong rakyat Timor Timur waktu itu.
Apa kemudian ketika
Keinginan sudah tercapai, kita dianggap invasi.
Jenderal-jenderal kita termasuk Pak Prabowo dianggap apa?
Pelanggaran human rights.
Boleh aja kita berteman dengan.
Siapa pun itu harus. Tetapi.
Apa yang ditunjukkan Putin sudah betul.
Berapapun teman kita.
Seberapapun kita dekat, yang paling penting adalah.
Kepentingan nasional kita apa.
Apa kepentingan nasional kita capai dengan
Sekarang kita membela Ukraine.
Baik, singkat saja.
Bu Kony, apa yang sebenarnya membuat
Pak Jokowi ini masih belum bersikap tegas?
Kalau Pak Jokowi tidak bersikap tegas.
Karena beliau sedang asik.
Saya sedang nggak memikirkan apa pun kecuali ibu kota negara.
Saya nggak tahu kenapa. Yang kedua.
Juga menjadi sensitif ketika ada.
Rombongan TNI berdiskusi tentang.
Tidak setuju kepada ibu kota negara lalu.
Curhat di publik, itu saya juga aneh gitu.
Karena menurut saya.
Apa pun yang disampaikan oleh rakyat Indonesia.
Mereka berhak menyampaikan. Apalagi
Itu di WhatsApp gitu dan apalagi oleh
Jadi harusnya siapa pun yang berseberangan itu.
kalau ada yang tidak setuju atau tidak sepakat itu dianggap jadi
Musuh. Itu yang mungkin harus jadi perhatian.
Pak Jokowi. Kedua itu kan.
Kita itu udah jadi negara tidak menjadi.
Negara normal. Kita tidak punya.
Cek semua presiden dunia ini, apalagi.
Negara besar itu pasti punya namanya.
Yang disebut negara bukan negara, itu punya.
Dia fungsinya bukan.
Seperti KSP. Dia fungsinya.
Bukan seperti Sekap. Dia itu.
Fungsinya sebagai badan yang betul-betul.
Menjadi penasihat utama presiden ketika.
Memutuskan tentang hubungan internasional, tentang
Tentang hubungan pertahanan dan security.
Dan tentang intelijen. Jadi semua itu yang disampaikan.
Itu betul-betul A1 dari apa kajian.
Akademisi dicampur kajian-kajian.
KL terkait. Bukan tiba-tiba.
Hanya bisik-bisik, bisik-bisik memutuskan.
Sesuatu. Nah, sekali lagi.
Dan itu yang saya harapkan bahwa.
Segera diwujudkan. Saya nggak mengerti hari ini.
Presiden Jokowi setelah terpilih menjadi presiden dua kali.
Tapi tetap National Security Council tidak pernah.
Dilihat, padahal itu yang paling penting.
Untuk presiden. Jadi tidak boleh lagi ada.
Kejadian seperti ini, jumping to conclusion.
Seolah-olah kita membela Ukraine.
Sementara kita nggak tahu apa pun tentang
Rusia dan latar belakangnya.
Tidak mencoba memahami apa posisi Putin dan.
Paling penting kita melupakan posisi Bung Karno.
Dengan segala sejarah perjuangannya untuk
Membuat Indonesia itu non alignment dan tetap.
Pada posisi membalance atau.
Menyeimbangkan dunia. Itu yang harus Pak Jokowi lakukan.
Baik, kita tunggu sikap.
Tegas dari Indonesia, apalagi.
Sebentar lagi akan menjadi presidensi G20.
Oktober mendatang dan tentunya.
Kita harapkan situasi akan semakin kondusif.
Tidak menyulut ya Bu ya invasi militer.
Menjadi perang dunia ketiga.
Terima kasih atas perspektif Anda.
Indonesia News Hour. Selamat siang.